Penggerebekan ini dilakukan polisi di rumah SN.
Seorang pengedar dan peracik ganja di kawasan Banda Aceh awal Desember lalu.
SN sengaja meracik ganja dengan susu, dodol, dan kopi.
Keberadaan SN terendus setelah polisi menangkap KH.
Seorang pengedar ganja lainnya di Cipete, Jakarta Selatan.
Sudah 3 bulan ini mereka memasarkan susu, dodol, dan kopi.
Yang mengandung ganja melalui jalur aplikasi komunikasi WhatsApp.
Kasus ini ditangani Polres Jakarta Selatan.
Seorang pengedar narkoba AZ 27 tahun ditangkap petugas Polres Sidrap, Sulawesi Selatan.
Ketika baru saja mendapat pasokan pil ekstasi di sekitar Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare.
Dalam penggerebekan itu polisi mendapatkan barang bukti 1.710 butir pil ekstasi.
Yang disembunyikan di antara minuman kemasan.
Dan gula pasir.
Tersangka mengaku mendapatkan ekstasi dari seorang penumpang kapal dari Nunukan, Kalimantan Utara. Tahan dulu, tahan dulu.
Diduga ekstasi ini akan digunakan dalam pesta malam tahun baru.
Petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Barat menciduk seorang pria.
Setelah membawa 2 kg sabu-sabu di res area kilometer 19 ruas tol Jakarta Cikampek.
Tersangka berinisial IS menyimpan sabu-sabu di dalam dua kemasan teh di tas pakaiannya.
Harganya diperkirakan mencapai miliaran rupiah.
Selain IS, petugas BNNP Jawa Barat dan Direktorat Reserse Narkoba Polda Jawa Barat dalam 3 bulan terakhir.
Menangkap 7 orang lainnya yang berperan sebagai pengedar narkoba.
Total barang bukti yang berhasil diamankan adalah 14 kg sabu-sabu.

Kg ganja kering.
Ribuan obat-obatan terlarang.
Dan belasan ribu minuman keras.
Tim Liputan, CNN Indonesia.